Minuman kelapa kini seolah menggeser tren es kopi susu dan teh susu boba.
Bukan sekadar air kelapa, minuman ini diberi beragam paduan bahan dan topping yang membuat rasanya semakin enak.
Minuman kelapa yang satu ini memiliki cabang di kawasan Golf Island Peak, Jakarta Utara.
Pemiliknya mengatakan ide mencetuskan kreasi ini berawal dari kesukaan sang kekasih akan minuman manis.
Seperti es kopi dan milk tea yang menurutnya kurang sehat.
Berangkat dari hal itu, ia pun mengkreasikan minuman manis yang lebih aman untuk dikonsumsi dan diklaim rendah kalori.
Dari situ saya kepikiran untuk buat jus.
Dapatlah ide untuk pakai coconut, air kelapa sebagai base-nya.
Rendah kalori karena semuanya itu utamanya itu bahan baku utamanya itu buah-buahan asli.
Saya nggak pakai powder, saya nggak pakai sirup, gulanya pun saya pakai gula tebu yang saya masak sendiri.
Kedai yang berdiri sejak 2016 ini berkomitmen pada campuran buah-buahan segar berkualitas saja.
Agar didapatkan rasa manis alami dari buah.
Ada beberapa varian minuman kelapa, namun saya mencoba tiga rasa paling disukai pelanggan.
Yaitu rasa original, melon, dan mojito.
Nah, yang paling unik rasanya di sini menurut saya adalah yang kelapa mojito.
Karena ketika diseruput pertama kali yang dirasa adalah asam, seperti mojito pada umumnya.
Tetapi ketika ditelan.
Rasanya berubah menjadi manis.
Dari Jakarta Utara, saya bergeser ke Jakarta Selatan, tepatnya di Kemang.
Tentu masih mencoba kreasi olahan minuman kelapa lainnya.
Kalau tadi minuman kelapa dicampur dengan buah-buahan.
Kali ini dicampur dengan topping yang manis-manis.
Sang pemilik mengaku ia mengadopsi tren minuman kelapa yang sudah lebih dulu viral di Singapura.
Kemudian menghadirkannya ke Indonesia untuk bersaing dengan minuman manis yang kalorinya lebih tinggi.
Sebenarnya kalau kita bandingkan dengan bubble tea, yang kebanyakan itu mereka punya kalori 500.
Dan sedangkan di kita punya kalori cuma 200.
Jadi ini hampir setengahnya.
Jadi udah bisa dibilang ini lebih sehat.
Yang membedakannya dengan minuman kelapa lain, coconut shake ini menggunakan air kelapa Bangkok.
Yang sudah disterilkan untuk menjaga nutrisi dan kesegarannya.
Minuman kemudian dicampur dengan es krim kelapa.
Sehingga teksturnya lebih padat dan kental.
Dari enam menu yang menjadi topping kesukaan pembeli ialah.
Selai stroberi, biskuit coklat, dan nata de coco.
Nah, penasaran dengan rasa dan keunikan tekstur tersebut?
Langsung saja saya seruput.
Yang paling unik menurut saya ini adalah air kelapa campur biskuit coklat.
Kalau dipikir memang kayaknya kurang nyambung ya.
Air kelapa tambah biskuit coklat rasanya kayak gimana?
Tapi pas dicobain ternyata rasanya cocok banget.
Lebih creamy, kemudian ada sensasi segar juga.
Dari air kelapanya yang nggak hilang.
Walaupun sudah dicampur dengan biskuit dan ice cream.
Dan juga tekstur dari biskuit coklatnya itu yang bikin minuman ini unik.
Dokter spesialis gizi Samuel Utoro mengatakan,
Baik air kelapa maupun daging buahnya.
Sama-sama bermanfaat bagi tubuh.
Yakni sebagai antioksidan untuk menangkal radikal bebas.
Ia menambahkan sah-sah saja apabila kelapa diolah dengan berbagai macam campuran.
Dengan catatan, campuran tersebut alami.
Sehingga tidak mengurangi nutrisi asli buah kelapa itu sendiri.
Nah, kelapa shake itu bagaimana zat gizi dari kelapanya?
Apakah masih ada? Masih ada.
Tetapi kalau dia kelapa
Campurannya ini yang harus hati-hati.
Kalau dicampur dengan seperti smoothie.
Atau campuran buah-buahan lain.
Itu akan lebih sehat, sudah jelas.
Nah, bagaimana kalau dicampur dengan es krim?
Tergantung ice creamnya.
Kalau tinggi gula akhirnya menjadi tidak baik bagi kesehatan.
Gula memang dibutuhkan tubuh sebagai energi.
Hanya saja harus diperhatikan kadarnya sesuai kebutuhan tubuh masing-masing.
konsumsi makanan dan minuman
Makanan dan minuman manis akan lebih baik jika tidak berlebihan.
Serta diimbangi dengan nutrisi lainnya.